Ya, Presiden Joko Widodo berharap pemberian vaksin COVID-19 terhadap guru dan tenaga pendidikan bisa memberikan sinyal positif bagi dimulainya sekolah tatap muka di bulan Juli mendatang.
Apakah hal itu memungkinkan? Langsung saja saya sapa yang mengulas topik ini.
Yang pertama ada Saiful Huda, Ketua Komisi 10 DPR RI.
Selamat malam Pak Saiful.
Selamat malam, Mbak Eva.
Dan ada Pandu Riono, epidemiolog Universitas Indonesia.
Selamat malam, Pak Pandu.
Selamat malam, Mbak Iva.
Sebelum kita bahas tadi Pak Pandu sempat mengatakan ada beberapa hal begitu ya yang memungkinkan lembaga pendidikan untuk menggelar sekolah tatap muka.
Ada harus adanya konsensus, kemudian harus menilai seberapa siapkah begitu sekolah.
Tapi dengan target Presiden Jokowi yang akan dilangsungkan sekolah tatap muka ini pada semester kedua bulan Juli 2020.
Menurut Anda memungkinkan atau tidak?
Kalau bilang tidak kan tidak mungkin pada Pak Presiden ya.
Tetapi itu artinya memungkinkan. Dan
Tapi sudah dimulai proses tatap muka dari proses belajar mengajar.
Misalnya dari 5 hari sekolah gitu ya.
Satu hari saja tatap muka itu sudah memenuhi harapan kita semua.
Termasuk Pak Presiden.
Karena kan selama ini kelihatannya proses belajar jarak jauh itu malah membuka gap yang sangat besar.
Terutama gap daripada orang yang kaya sama orang yang miskin.
Artinya orang yang sudah, orang kaya itu kan yang punya pulsa, yang punya gadget dan sebagainya.
Tapi anak-anak yang kekurangan pulsa dan sebagainya kan mereka kasihan.
Jadi ini yang perlu diatasi gap ini.
Kedua, bahwa tatap muka ini adalah.
Di pentahapan itu menjadi penting.
Dan juga tidak perlu satu hari.
Misalnya tatap muka separuh hari gitu kan.
Dan itu bisa bergantian.
Karena kita kalau ingin tatap muka di kelas,
Supaya kelas itu juga ada jaga jarak.
Dengan bergantian tadi maka kita bisa melatih.
Supaya tetap muka tetap berjalan.
Daring tetap berjalan. Nanti lama.
Kemudian kita mungkin 2 hari.
Kemudian kalau sudah mulai terkendali pandeminya,
Bisa 3 hari tatap muka, 3 hari daring, dan sebagainya.
Jadi hibrid itu adalah pilihan yang harus dilakukan.
Maka itu akan lebih mudah kita melakukan.

Oke, artinya harus bertahap dan juga berproses.
Pak Saiful, Anda salah satu yang mendukung rencana untuk pemberlakuan sekolah tatap muka ini.
Mengapa Anda mendukung ini?
Ya, jawabannya sebenarnya hampir persis sama Pak Pandu bahwa.
Pelaksanaan pembelajaran jarak jauh kita setelah kita evaluasi setahun ini.
Artinya harus jujur diakui kalau mau disampaikan apa adanya.
Learning loss atau anak-anak didik kita kehilangan proses belajar mengajar hampir setahun ini.
Tentu target Pak Presiden bulan Juli itu menjadi bagian dari solusi kita.
Ada beberapa catatan.
Catatan yang pertama sudah disampaikan oleh Pak Pandu.
Dan ini sesuai dengan SKB 3 Menteri.
Januari yang lalu sudah diperbolehkan sekolah-sekolah untuk memulai.
Tapi dengan catatan masih terbatas.
Mulai dari kehadiran.
Terus kemudian jumlah siswa di sekolah, dan seterusnya.
Catatan yang kedua.
Ini memastikan bahwa sekolah harus siap.
Melaksanakan protokol kesehatan.
Pada konteks ini sekali lagi.
Sekolah tatap muka ini sifatnya masih terbatas.
Kita minta Kemendikbud untuk memastikan betul bahwa sekolah-sekolah siap untuk mengadakan protokol kesehatan.
Inilah peran aktif dari Kemendikbud untuk koordinasi dengan kepala-kepala dinas dan sekolah-sekolah di seluruh Indonesia.
Catatan yang akhir saya kira.
Ini menyangkut soal.
Memastikan seluruh kepala sekolah.
Seluruh guru dan tenaga pendidikan di sekolah.
Sudah selesai divaksin.
Yang kurang lebih sejumlah 5 juta itu sampai pada bulan Juli itu.
Nah, pertanyaan selanjutnya.
Apabila kemudian nanti tidak seluruh tenaga pendidik itu selesai divaksin pada bulan Juni.
Kebijakan sekolah tatap muka pada bulan Juli ini?
Artinya kalau masih.
Membayangkan belum sepenuhnya menyentuh.
Guru dan tenaga pendidikan.
Dibuka secara bertahap bagi sekolah yang
Guru dan tenaga pendidikannya sudah divaksin.
Graduasi itu menjadi penting.
Karena sekali lagi.
Disampaikan oleh Pak Pandu.
Kita masih dalam.
Suasana pandemi COVID.
Beberapa sekolah sebetulnya sudah mulai.
Memberlakukan tatap muka.
Dari beberapa sekolah yang kemudian sudah.
Melakukan tatap muka.
Kegiatan belajarnya secara tatap muka.
Apa saja catatan-catatan dari DPR?
Yang kemudian perlu dievaluasi.
Dan perlu menjadi catatan pada saat nanti.
di mana yang benar
Dikeluarkan kebijakan untuk melakukan.
Pembelajaran tatap muka secara nasional.
Sekolah harus memastikan.
Evaluasi kami.
Sekolah harus memastikan.
Pelaksanaan protokol kesehatan berjalan.
Nah, catatan yang kedua.
Memang ini menyangkut soal.
Pergi dari rumahnya sampai sekolah.
Itu juga harus menjadi perhatian.
Karena tingkat penularan.
Tidak terjadi di sekolah.
Bisa terjadi di saat perjalanan menuju sekolah.
Atau pulang sekolah.
Kita minta peran.
Peran yang efektif.
Jangan sampai anak-anaknya dibiarkan.
Masih menggunakan angkutan umum.
Tidak disiplin menggunakan masker.
Dan seterusnya itu.
Nah, ini catatan kita, Mbak.
Sekolah yang masih menggunakan.
Nah, apa yang disampaikan oleh Pak Pandu.
Itu menjadi penting.
Sekarang itu sifatnya saya kira.
Kita tuntaskan rindunya anak-anak.
Untuk kembali ke sekolah.
Karena itu seminggu saya kira cukup.
Dalam minggu cukup.
Sekali atau dua kali.
Dan jamnya cukup 3 jam atau 2 jam.
Setelah itu anak-anak bisa pulang.
Oke, Pak Pandu, tadi yang sempat disebutkan.
Simulasi. Jadi sekolah harus mulai simulasi.
Untuk tahapan bulan Juli ini.
Oke, harus mulai simulasi begitu ya.
Oke, Pak Pandu, tadi Pak Saiful sempat mengatakan.
Utamanya salah satunya adalah.
Aktifnya peran orang tua untuk mengawal anak-anak.
Yang mulai bersekolah tatap muka.
Tadi dalam paket sebelumnya Anda mengatakan.
Ini konsensus, kesepakatan.
Tentunya juga sama orang tua ya.
Pak Pandu ya.
Nah, bagaimana kemudian.
Pemerintah harus bicara.
Terhadap orang-orang tua.
Yang kemudian masih khawatir.
Melepas anaknya untuk berangkat sekolah tatap muka?
Kalau masih ada yang khawatir.
Jadi semuanya kan harus.
Memulai suatu kesepakatan.
Karena kalau ada apa-apa.
Itu bisa main salah-salahan.
Bisa tidak produktif gitu.
Karena ini adalah.
Semacam pembatasan sosialnya itu.
Berbasis komunitas sekolah.
Nah, komunitas sekolah kan ada orang tua,
Ada tenaga pendidik.
Dan kalau perlu.
Meningkatkan peranan UKS.
Usaha kesehatan sekolah.
Selama ini usaha kesehatan sekolah.
Tidak begitu penting.
Di dalam era pandemi ini.
Itu ikut membantu.
Untuk yang kita sebut sebagai
Program usaha kesehatan sekolah itu.
Jadi yang paling penting juga.
Setiap anak sekolah itu adalah.
Kader kesehatan kita.
Jadi mereka harus juga diberitahu.
Dalam era pandemi.
Jangan dijadikan objek.
Mempunyai kesempatan emas.
Mendidik generasi muda kita.
Dalam pandemi ini.
Karena pandemi ini kan.
Bukan pandemi yang terakhir.
Nanti kita akan juga menghadapi.
Pandemi akan datang.
Dan kalau kita menumbuhkan.
Sikap bertanggung jawab.
Dari generasi muda.
Itu mereka akan lebih siap.
Menghadapi pandemi dibandingkan.
2 tahun ini.
Jadi itu yang menurut saya.
Harus juga dilibatkan.
Oke, kalau kemudian bicara.
Anak didik adalah.
Vaksinasi yang saat ini ditargetkan.
Adalah untuk tenaga pendidik.
Kalau kemudian selesai.
Di bulan Juni.
Sudah bisa dimulai.
Proses pembelajaran tatap muka.
Ada sebagian kepala daerah.
Yang menganggap perlu.
Terhadap anak didik juga.
Menurut Pak Pandu,
Apakah memang penting?
Anak didik juga diberikan vaksinasi dulu.
Sebelum akhirnya ikut.
Dalam sekolah tatap muka?
Nanti kan pada gilirannya juga.
Paling tidak akhir tahun ini ya.
Itu anak sudah bisa divaksinasi.
Sekarang kalau kita memprioritaskan guru.
Itu adalah supaya guru.
Jangan ada yang.
Mengalami sampai meninggal kan.
Kalau guru kan lebih susah.
Dan anak sekolah juga harus.
Supaya juga jangan terinfeksi.
Karena bisa menjadi sumber penularan.
Untuk orang tuanya juga.
Mereka membawa infeksi dari sekolah.
Ke orang tuanya di rumah.
Juga tidak baik gitu.
Diberikan juga bertanggung jawab.
Dan sekarang kan sedang ada penelitian.
Sudah mencakup usia 18.
Sampai 18, 12 tahun.
Jadi nanti dalam.
Kurang lebih 3 bulan mendatang.
Itu anak 12 sampai 18 tahun.
Kalau sudah ada datanya.
Cukup diberikan vaksin.
Itu akan bisa langsung diberikan.
Pada berbasis sekolah.
Dengan demikian sekolah menjadi penting.
Karena bisa menjadi tempat.
Ini yang menurut saya kita harus persiapkan. Oke.
Kalau memang sekolah tatap muka.
Sudah mulai secara bertahap.
Dimulai pada semester kedua.
Atau bulan Juli 2022.
Harus dimulai dari jenjang yang mana?
Karena ada yang menganggap.
SD dan bahkan juga sekolah luar biasa.
Karena mereka yang butuh.
Sekali untuk interaksi langsung.
Tapi ada juga yang mengatakan bahwa.
Lebih baik dimulai dari.
Tingkat yang dewasa.
Karena mereka juga sudah paham begitu ya.
Soal pandemi COVID-19.
Nah, yang mana yang lebih dulu?
Lebih baik dibuka.
Sekolah tatap mukanya.
Saya ke Pak Saiful dulu.
Tapi dijawab setelah jeda.
Kita akan lanjutkan.
CNN Indonesia Newscast segera kembali.
Kami di CNN Indonesia Newscast, saya ke Pak Saiful. Pak Saiful, menurut Anda yang lebih
Lakukan sekolah tatap muka itu jenjang pendidikan.
Yang mana? Yang SD dulu kah atau yang
Yang sudah mahasiswa dulu? Di dalam SKB 3 Menteri, Mbak Eva,
Dan terusnya ke bawah sampai Pak.
Itu semua sudah diatur.
Di dalam SKB 4 3 Menteri.
Nah, termasuk yang tadi.
Tidak ada orang tua.
Di dalam SKB diatur bahwa.
Orang tua punya hak.
Untuk tidak menyekolah anaknya.
Apakah itu kemudian tidak menjadi sumber
Artinya tidak ada kebijakan.
Yang sama begitu loh.
Antara satu anak didik dengan yang lainnya.
Karena ada keberatan.
Misalnya dari pihak orang tua?
Sementara ini saya kira nggak ada masalah.
Karena sifatnya masih.
Melaksanakan, menyelenggarakan dengan cara.
Pembelajaran jarak jauh.
Maupun secara tatap muka.
Dan paling baik.
Menurut kami karena.
Kepada orang tuanya.
Dan posisi sekolah.
Melaksanakan apa yang
Menjadi salah satu dari.
Sekarang saya ke Pak Pandu. Pak Pandu,
Tapi kalau kemudian ada pemikiran.
Yang mengatakan bahwa sebetulnya yang paling membutuhkan.
Sekolah tatap muka ini justru
Anak-anak didik yang usia dini.
Karena mereka butuh untuk langsung bertemu.
Dengan guru mereka.
Menurut Anda bagaimana?
Ya, itu kan tergantung.
Kalau ada sekolah SD.
Siap, betul-betul siap ya.
Jadi itu harus dievaluasi betul.
Jadi yang paling penting.
Adalah kesiapan komunitas sekolah.
Orang tuanya siap.
Dan anaknya juga.
Yang orang persepsinya adalah.
100%. Enggak akan sampai ke arah sana.
Mungkin masih baru.
Hari, 2 hari per minggu.
Kemudian nanti 3 hari.
Tetap akan komposisi hibrid itu.
Pengalaman dari negara-negara lain.
Itu malah merugikan.
Karena tiba-tiba ada satu kasus penularan.
Sekolah itu ditutup.
Kan itu merugikan.
Lebih baik sekolah tetap berjalan.
Kita menjaga proses belajar mengajar.
Dan saling mengingatkan dan sehingga.
Proses belajar mengajar ini.
Secara bertahap akan aman.
Dan yang penting.
Prosesnya berjalan terus.
Tidak ingin generasi muda kita.
Apalagi sekarang kan Indonesia mengalami.
Bayangkan kalau bonus demografi ini terjadi.
Tetapi kaum muda kita.
Tidak terdidik dengan baik.
Kehilangan kesempatan emas.
Untuk membuat negara ini.
kita bisa menjalankan
Akibat pandemi ini juga.
Apalagi seperti tadi kata Pak Saiful.
Begitu ya Pak Saiful.
Oke, tapi idealnya sebetulnya.
Kalau kemudian diberlakukan.
Sekolah tatap muka.
Apakah secara serentak?
Ataukah ada persyaratan daerah-daerah?
Tertentu yang kemudian bisa melakukan sekolah tatap muka ini, Pak Pandu? Ya, jadi kan tahun
Tanggung jawabnya tanggung jawab bersama. Jadi gubernur atau bupati.
Yang lainnya juga.
Dia akan daerah-daerah yang
Tenaga pendidiknya masih.
Masih ada yang belum divaksinasi.
Bahkan kan guru juga.
Ada persyaratan misalnya.
Boleh kembali mengajar.
Kalau sudah divaksinasi gitu misalnya.
Semacam motivasi untuk tenaga pengajar.
Yang tadinya masih ragu.
Untuk segera divaksinasi.
Karena ini kesempatan yang tidak akan.
Karena vaksinasi ini kan berjalan terus.
Dari tenaga pendidik, mungkin tenaga publik, dan sebagainya.
Jadi nggak mungkin muter lagi, muter lagi.
Jadi begitu ada giliran.
Cepat mengambil giliran itu.
Untuk segera divaksinasi.
Ini yang penting.
Karena penduduk kita kan besar sekali.
Penduduk bisa divaksinasi.
Oke, jadi segala keputusan itu.
Di daerahnya masing-masing.
Anda setuju dengan itu, Pak Saiful?
Ya, memang skema kita.
Daerah, karena daerah-daerah yang tahu persis.
Ada yang tahu.
Sekolah-sekolah yang siap.
Dan yang tidak siap.
Itu hampir pasti.
Mengandaikan.
Berbasis daerah-daerah itu.
Ada dalam satu provinsi.
Tapi di provinsi yang lain.
Mungkin masih merasa belum aman.
Tapi spiritnya sekali lagi.
Mbak Eva, yang dimaksud keserentakan adalah.
Berbasis kepada keamanan.
Dan itu semua yang tahu adalah.
Pemerintah daerah dalam ini.
Artinya target presiden untuk pembelajaran.
Sekolah tatap muka pada semester kedua ini.
Bukan berlaku mutlak begitu ya?
Artinya tidak betul-betul semua langsung diberlakukan.
Sekolah tatap muka.
Tapi tergantung dari kesiapan sekolah.
Ataupun daerahnya masing-masing begitu ya Pak Saiful?
Bisa hilang. Karena dunia pendidikan kita.
Sangat plural sekali.
Bahkan kalau mau didetailkan kira-kira Mbak Eva,
Ada sekolah yang.
Tapi tiba-tiba tidak siap.
Mengadakan protokol kesehatannya.
Sangat variatif masalah.
Yang kita dapati di lapangan.
Tetap pada posisi.
Ketika sekolah tidak siap.
Melaksanakan protokol kesehatan.
Kita minta untuk tidak melaksanakan.
Apa yang dibilang oleh Pak Pandu.
Kesiapan lingkungan sekolah itu.
Poinnya di sana memang. Oke, idealnya.
Protokol kesehatan yang diharapkan oleh DPR.
Akan diberlakukan itu seperti apa?
Terkait dengan hand sanitizer-nya.
Cuci, di sekolah.
Dan kalau basisnya.
Tempat suci yang.
Selama ini ada.
Itu hampir pasti tidak sesuai dengan standar.
Dan seterusnya dan seterusnya.
Itulah yang kami sebut.
Ini butuh panduan yang serius.
Butuh pengawasan yang serius.
Dari Dinas Pendidikan.
Di masing-masing daerah.
Kalau tidak, risikonya juga cukup berat.
Karena itu sekali lagi.
Variasi yang begini sangat berbeda.
Antar daerah ini.
Komunikasikan dengan baik.
Terkoordinasi dengan baik.
Protokol 3M begitu ya.
Bagaimana kemudian dengan testing misalnya?
Apakah menurut Anda itu perlu dilakukan?
Kita nggak cukup untuk itu.
Persiapan ini.
Diambil dari dana BOS.
Karena kita belum sanggup.
Untuk memberikan skema.
Di luar dana BOS.
Nah, dana BOS ini sangat terbatas, Mbak Eva.
Jadi hampir pasti kalau dipakai untuk testing.
Nah, karena itu.
Tingkat kehati-hatian itu menjadi.
Ukur dari kemampuan mereka untuk menyiapkan protokol kesehatan ini.
Tadi Pak Saiful sempat mengatakan yang
Kemudian menjadi titik penting adalah.
Di saat perjalanan anak.
Dari rumah menuju ke sekolah.
Nah, kalau menurut Anda.
Protokol kesehatan yang ideal itu.
Untuk memperlakukan sekolah tatap muka itu seperti apa?
Kondisi sekolahnya itu penting.
Ya kan, pertama.
Terutama sekolah yang modern ini.
Nah, ini ventilasinya perlu dijaga betul.
Gitu kan. Jadi.
Penularan kan paling.
Berisiko kalau di ruang tertutup.
Nah, ini yang perlu.
Jadi sekolah-sekolah yang
Kalau dulu saya sekolah tuh nggak ada pakai air pendingin.
Tapi jendelanya besar sekali.
Dan barangkali juga sekolah.
Yang masih menggunakan AC itu.
Mulai memikirkan untuk bagaimana.
Supaya ventilasinya bagus.
Kedua, tadi sarana-sarana kesehatan lainnya itu.
Kerjasama dengan puskesmas.
Jadi kalau ada apa-apa.
Itu menjadi terhubung.
Sama layanan kesehatan.
Jadi testing tidak menjadi tanggung jawab sekolah.
Tapi tanggung jawab public health.
Tanggung jawab puskesmas.
Gitu kalau ada dugaan-dugaan kasus gitu kan.
Yang ketiga adalah.
Memang transportasi dari
Jangan sampai nanti habis.
Kalau kita lihat kan.
Habis sekolah itu.
Anak-anak tidak tahu siapa yang menjemput.
Atau tidak langsung pulang ke rumah.
Nah, ini juga bersiko juga.
Jadi memang kita.
Menurut saya itu bagaimana supaya.
Proses ini bisa berjalan.
Jadi tidak ada kerumunan anak sekolah.
Dari usia sekolah dan sebagainya.
Jadi tidak mudah memang.
Tetapi kita bisa mengusahakan.
Tapi yang itulah pentingnya.
Tahapan dan kerjasama.
Dari pengertian semua pihak.
Oke, simulasi yang ideal.
Bentuknya seperti apa?
Atau kapan dimulainya, Pak?
Ya mulai sekarang kita juga bisa.
Melakukan simulasi sebenarnya.
Jadi kan ada.
Ada brosur-brosur yang juga harus dipelajari.
Sekolah, oleh guru.
Semua harus mempunyai pemahaman yang sama.
Jangan sampai nanti begitu hari hanya.
Ada masih mempunyai.
Persepsi yang berbeda.
Nah, ini yang sering kali terjadi.
Karena menunggu sampai Juli.
Jangan menunggu sampai Juli.
Begitu vaksinasi ini sudah selesai ya.
Kira-kira sebulan ini.
Bulan depan kita sudah mulai bertahap.
Oke, Pak Saiful.
Rencananya memang simulasi ini akan.
Segera dimulai juga begitu ya?
Kita berharap begitu.
Tanpa simulasi pasti chaos di lapangan.
Itu kita berharap.
Inisiatif dari sekolah.
Pembelajaran tatap muka pada bulan Juli.
Taruhlah mungkin bulan Juni.
Itu sudah mulai dibikin simulasi-simulasi.
Supaya anak-anak juga.
Dia harus berposisi seperti apa.
Mana harus mengambil langkah.
Nah, karena itu.
Ini menjadi penting.
Karena kalau
Semacam leaflet.
masih ada yang kumit
Menit.
Paling mungkin adalah dibikin video simulasi.
Dan setahu saya kami di
Sudah menyiapkan itu, Mbak Eva.
Perilaku siswa harus seperti apa.
Harus ada video simulasinya.
Supaya mudah dipahami oleh.
Orang orang tua dan anak-anak.
Sejak sebelum mereka.
Masuk pada bulan Juni.
Simulasi ini juga mungkin bisa menjadi
Salah satu cara.
Para orang tua yang mungkin.
Saat ini masih keberatan.
Melepas anaknya untuk.
Mulai sekolah tatap muka.
Dua di bulan Juli nanti.
Supaya mereka akhirnya bisa memahami.
Dan bisa merasa aman.
Tatap muka, Pak Saiful? Ya, saya kira simulasi ini bisa menjadi medium.
Untuk meyakinkan orang tua.
Saya setuju, Mbak Eva.
Ketakutan, kekhawatiran orang tua kan memang.
Kadang tidak berdasarkan.
Objektif yang sesungguhnya.
Nah, simulasi ini.
Akan memberikan gambaran.
Yakinkan kepada semua pihak.
Tidak terkecuali orang tua.
Protokol kesehatan bisa diterapkan dengan baik.
Kan gitu detail.
Yang harus dipersiapkan.
Oleh orang tua dan.
Oke, Pak Saiful terakhir.
Bagaimana kemudian DPR akan mengawasi?
Sekolah tatap muka.
Sekolah tatap muka ini.
Menjadi klaster baru begitu, menjadi
Menjadi sebuah klaster sekolah.
Kepada Kemendikbud.
Day to day bisa melakukan koordinasi langsung.
Karena rentang kendali ini.
Kalau nggak Kemendikbud langsung.
Seringkali tidak berani mengambil.
Ini yang lalu.
Seringkali delay kebijakan.
Dari level pusat ke level daerah.
Kepercayaan diri dari.
Pendidikan di daerah-daerah.
Yang meyakinkan bahwa.
Sekolah-sekolah sudah sesuai dengan.
Sabar untuk melaksanakan.
Dan tidak akan menjadi kluster baru.
Sekarang saya ke Pak Pandu.
Terakhir Pak Pandu, Anda mengatakan bahwa
Konsensus atau kesepakatan komunitas sekolah itu.
Terlaksananya atau lancarnya pelaksanaan sekolah.
Tatap muka. Bagaimana caranya?
Supaya bisa tercapai?
Kesepakatan atau konsensus komunitas sekolah ini?
Kuncinya di komunikasi.
Kalau memang masih.
Apakah kekurangan ini
Masih bisa kita atasi nggak?
Di komunitas sekolah.
Kalau tidak bisa diatasi oleh komunitas sekolah,
Mungkin harus minta bantuan.
Dari dinas pendidikan setempat.
Jadi dengan melihat
Situasi sekolah dan kesiapan sekolah.
Kesiapan orang tua.
Kesiapan anak didik.
Dan yang paling penting itu ya.
Yang terlupakan tadi itu.
Kerjasama dengan Dinas Kesehatan.
Atau dengan puskesmas setempat yang terdekat.
Karena kalau ada apa-apa.
Bisa lebih cepat.
Karena tidak mungkin.
Sendiri dalam masalah era pandemi ini.
Tanggung jawabnya tetap ada di kesehatan.
Dan menurut saya.
Malah kita bisa melibatkan.
Teman teman dari Dinas Kesehatan.
Instansi kesehatan lain.
Melakukan edukasi ke orang tua.
Karena mereka mungkin lebih dipercaya.
Kalau yang orang kesehatan.
Yang memberikan informasi yang tentang masalah.
Atau masalah bagaimana menghindari penyakit.
Bagaimana menghindari penularan.
Dan memakai masker yang benar seperti apa.
Membuang masker seperti apa, dan sebagainya.
Supaya tidak ada lagi kekhawatiran begitu ya.
Program belajar tatap muka ini.
Benar-benar akan dilaksanakan.
Pak Pandu dan Pak Saiful.
Terima kasih atas waktunya.
Semoga tentunya pelaksanaan belajar tatap muka ini.
Bisa berjalan lancar.
Dan terlaksana dengan baik.
Dan tentunya tidak menciptakan klaster baru.
Selamat malam Bapak-Bapak.